Oke, Anda kembali di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Nah, kalau tadi kita sempat mendengar penjelasan dari Pak Ridwan ya, di Qatar itu bisa suhu sampai 40-50 derajat panas sekali.
Puasanya 15 jam.
Puasanya lebih panjang waktunya dan memang ternyata puasa di belahan dunia lain selain Indonesia banyak yang mengalami tantangan atau challenge yang lebih besar ya.
Karena waktunya lebih panjang, kemudian suhunya lebih panas ataupun lebih dingin ya.
Dan orang Indonesia tuh harus mudah beradaptasi di situ kan, biasanya kita juga ya suhunya segini lah, 30 derajatan gitu kan.
Terus kita puasa 12 jam kurang lebih.
Nah, ternyata tuh kan di belahan dunia lain seperti di London itu bisa mencapai 18, 17 sampai 18 jam.
Aduh, kebayang puasa 18 jam ya.
Oke, kita langsung aja tanya ini ada rekan kita, ada Fitria Sungkar yang saat ini sudah ada di London ya.
Sekarang sedang menempuh studi di sana ya Fitri.
Untuk kemudian menceritakan kepada kita bagaimana persiapan Fitri untuk melakukan ibadah puasa di London, Inggris.
Halo Fitri, selamat pagi.
Fitri, ini udah mulai puasa belum sih di sana? Kapan mulai puasa?
Kita subuh nanti, ini kan sekarang masih jam 9.30 malam.
Subuh besok kita sudah mulai sahur yang pertama.
Jadi sama mulai tanggal 13 dini hari kita sudah mulai berpuasa di sini.
Oh, berarti sama ya, tanggal 13 sudah mulai puasa.
Cuma karena kita sudah duluan, jadi sahurnya lebih dulu gitu ya.
Terus gimana nih persiapannya Fitria?
Biasanya kita di Indonesia, Fitri, ini 12 jam nih puasa, terus pindah ke London kita harus puasanya lebih panjang.
Sebenarnya kalau tahun ini dibandingkan tahun lalu tuh dirasa lebih mudah ya.
Karena mulainya itu sekitar 4.30 pagi sampai buka puasanya tuh sekitar jam.
8-an lewat gitulah, kurang lebih 16 jam gitu.
Meskipun kalau buat saya juga tetap kaget ya gitu.
Karena kan ini masih fase pertama gitu.
Cuman kalau ngobrol sama teman-teman ataupun yang sudah menjalani puasa di negara ini sebelum-sebelumnya.
Makin ke sini tuh makin pendek waktunya.
Dan apa ya, mungkin kelebihannya sih yang untuk soal persiapan.
Kan kalau di Indonesia kita jauh-jauh hari sudah harus belanja.
Ada antrian gitu.
Ini tuh nggak ada di situ.
Maksudnya antrian soal belanja supaya mendapatkan barang-barang yang kita inginkan itu tidak ada.
Cuman memang di Inggris sendiri hari ini sudah mulai ada relaksasi aturan dari lockdown.
Jadi tadi di jalan itu ramainya orang-orang pada belanja.
Karena memang sudah sekitar 5 bulan toko-toko yang dianggap non esensial itu tutup gitu.
Jadi keramaian yang dirasakan tuh hanya karena hari ini kayak.
Buka pertama kali salon dan apa namanya tempat gym, toko baju tuh udah mulai buka.
Jadi ramenya bukan karena rame Ramadan gitu, karena orang-orang pada keluar dan Rame karena.

Nah, tapi kalau Fitria sendiri, ini kan tahun pertama yang menjalani ibadah puasa di London.
Bagaimana kemudian nantinya kira-kira trik untuk mengobati rasa kangen?
Karena pasti kangen dong dengan keramaian hingar-bingar bulan Ramadan di Indonesia gitu.
Apakah ada juga tadi seperti Pak Ridwan juga sempat ngomong banyak komunitas.
Komunitas Indonesia yang bikin acara sendiri nih.
Fitri juga termasuk nggak?
Kalau komunitas sih ada beberapa.
Cuman kan karena memang masih ada restriksi dari pemerintah yang tidak diperbolehkan.
Seperti masjid-masjid sebenarnya masih diperbolehkan untuk ada ibadah sholat tarawih dan lain sebagainya.
Namun memang ada pembatasan jumlah dan itu tergantung dari masjidnya masing-masing.
Berapa kapasitas yang bisa mereka terima.
Untuk ketemu sama orang di luar household kita masih diperbolehkan gitu.
Secara aturan kita boleh dua household.
Maksimal 6 orang.
Nah, mungkin di situ tuh kita bikin bukber dulu kecil-kecil gitu.
Nggak tahu, belum tentu yang apa bisa besar gitu ya.
Dan apa ya, kayak untuk membangun suasananya sih lebih kayak untuk dekorasi rumah aja gitu.
Kan kalau di Indonesia tidak ada alasan untuk dekorasi rumah.
Karena kan setiap kali kita keluar suasana itu sudah ada.
Jadi mau nggak mau kita memang.
Saya merasa kayak saya harus memaksa diri saya untuk membuat suasana rumah itu berbeda gitu.
Kalau misalnya kita lagi keluar dan masuk. Ini kayak saya nemu.
Ada kaca yang sengaja saya beli karena kayak bentuknya bentuk masjid gitu. Jadi.
Hal-hal simple sebenarnya yang memang bikin kita lebih semangat lah.
Fitri, Fitri ada yang dikangenin nggak nih?
Kalau misalnya makanan Indonesia yang biasa buat buka atau buat sahur.
Dan susah nggak sih kalau nyari makanan Indonesia?
Kalau makanan untuk sahur atau buka tuh lebih apa ya?
Lebih kemudahan untuk bisa beli gorengan tuh kayaknya udah.
Aduh, nggak bisa didapatkan gitu ya di sini.
Terus kalau untuk makanan Indonesia sebenarnya aksesnya lebih mudah ya untuk yang tinggal di London.
Banyak kita kenal tante-tante, ibu-ibu tuh yang luar biasa makanannya.
Kita bisa pre-order jauh-jauh hari.
Ada juga beberapa warung-warung.
Di London sendiri yang memang buka makanan Indonesia gitu.
Itu memang sangat enak gitu.
Jadi untuk akses alhamdulillah sih tidak kesulitan.
Tapi untuk kayak makanan spesifik gitu ya, kadang-kadang kita aduh pengen cilok gitu.
Aduh, pengen lupis gitu kan.
Itu kan tidak semudah untuk bisa beli keluar ke.
Mana pasar basah di mana ya, misalnya di Menteng atau di Tebet gitu kan.
Nggak seperti itu gitu.
Jadi kadang-kadang ya kita lihat nih.
Oh, minggu ini.
Si tante ini bikin ini, beli deh gitu.
Terus tante yang itu bikin ini, beli deh gitu.
Jadi apa ya, emang harus pintar-pintar.
Dan ini sih jadi dipaksa untuk belajar masak.
Jadi kayak harus bisa bikin sendiri gitu jadinya. Oke.
Es buah kalau buka puasa.
Timun suri gitu.
Waduh, nggak bisa ngerasain tuh Fitri ya.
Nah, ini Fitri udah berapa lama sih sampai sejauh ini menetap di London, Inggris?
Kebetulan memang sudah menetap for good di sini.
Karena ikut suami.
Jadi apa namanya, emang apa ya, sudah mulai harus ngebangun apa ya, suasana-suasana sendiri.
Dan alhamdulillah sih kalau misalnya berkaitan dengan Ramadan.
Saya tinggal di daerah yang cukup diverse dan akses terhadap daging halalnya itu sangat mudah.
Jadi hal-hal kayak gitu yang bikin kayak oh alhamdulillah gitu, banyak-banyak dimudahkan lah.
Untuk tidak pulang ke Indonesia udah berapa lama nih, Fitri?
Oh, belum kok, belum lama gitu, baru 7 bulan di sini.
Jadi memang belum lama.
Banget lah, masih sekitar 8,9.
Saat ini untuk kemudian Fitri ada rencana untuk pulang kampung ke Indonesia untuk bertemu keluarga di Idul Fitri atau enggak nih?
Kayaknya sih, aduh kalau ada miracle ya gitu, semoga bisa.
Tapi sih kayaknya belum bisa.
Karena dari pemerintah Inggris sendiri sejauh ini masih ada larangan untuk bepergian ke luar negeri.
Jadi kalau tidak alasan yang sangat urgent gitu, kayak ada masalah keluarga gitu.
Yang meninggal, nauzubillah min dzalik gitu.
Seperti itu tidak diperbolehkan.
Jadi masih secara domestik, kita belum tahu sih kapan diperbolehkan untuk traveling keluar dari Inggris sendiri.
Artinya nggak pulang lagi ya Lebaran tahun ini ya.
Mungkin ada pesan yang ingin Fitri sampaikan kepada orang tua di rumah.
Kemudian mungkin saudara-saudara, kakak, adik, dan juga tante dari keluarga besar yang wah kemungkinan Fitri nggak ikut nih nanti pada saat acara buka puasa bersama.
cuma bisa lewat skype atau lewat
Atau nanti pas Idul Fitri Lebaran apa coba mungkin ungkapkan saat ini juga.
Apa ya? Aduh, kok jadi sedih.
Namanya ya, semoga semoga lancar semua puasanya gitu.
Ini tahun kedua kita, apa ya, kedua kalinya kita harus menjalankan puasa dalam situasi pandemi. Gitu.
Gak cuma saya yakin orang Indonesia yang tersebar di luar negeri gitu pasti ngerasa sedih mereka nggak bisa pulang.
Jadi apa ya, mungkin lebih kayak ayo kita lebih disiplin gitu untuk diri sendiri dan menjaga orang lain supaya bisa lebih cepat pulang.
Biar di Jakarta bisa ke Indonesia, bertemu keluarga teman-teman. Dan mungkin nanti saya pengen lagi main ke Tendean nih, ketemu teman-teman.
Oh ya, kita main lagi lah, Fitri.
Fitri, kalau misalnya ngomong-ngomong soal puasa gini, ada imbauan nggak dari dubes sana untuk warga negara yang menetap di London?
Kalau dari Kedubes sih tidak ada ya gitu.
Hanya tadi memang yang saya lihat ada posisi tayangan hari raya.
Namun memang alhamdulillah sekali dari.
Di sini tuh sudah mulai mempromosikan beberapa acara gitu.
Seperti kajian online yang bisa dilihat, diikuti oleh warga Indonesia.
Dan memang dari sosial medianya sendiri cukup engaging.
Jadi kita merasa terkoneksi begitu bersama Bapak Desra gitu ya, Bapak.
Apa, Bapak Dubes kita gitu. Jadi.
So far sih belum, selain dari kegiatan-kegiatan online sih belum ada informasi lain ya.
Ataupun soal himbauan gitu.
Namun memang selama ini biasanya apa yang terkait dengan kegiatan warga Indonesia.
Memang selalu dihimbau harus sesuai dengan ketentuan peraturan yang diberikan oleh pemerintah.
Oke, Fitri, ini ngomong-ngomong soal lockdown itu kan pasti corona ya lah ujung-ujungnya ya.
Fitri sendiri udah vaksin belum? Di sana gimana tuh vaksin untuk WNI di sana?
Kita kalau.
Saya belum vaksin. Jadi program di sini itu kan lebih terhadap prioritas umur ya.
Jadi saat ini yang saya kalau tidak salah tuh prioritas umum untuk vaksin itu dari umur 59 sampai
Nah, dikarenakan memang ada sedikit permasalahan terkait stok vaksinnya sendiri.
Ada kemungkinan untuk yang di bawah umur 50 itu akan sedikit mundur satu bulan, tapi mundurnya pun nggak begitu jauh.
Jadi memang saya belum divaksin dikarenakan umur, namun memang sejauh ini sih proses vaksinasi di Inggris cukup lancar.
Ada halangan berarti di Korea gitu ya.
Semoga sih semua untuk bisa dapat vaksin karena kalau di sini maupun kita warga negara atau tidak.
Kayak saya gitu, saya kan baru cuma pegang kartu residensi dan selama Mia pegang kartu residensi itu.
Nah, itu semua pasti bakal dapat vaksin gitu dan itu semua gratis dan diberikan terhadap semua orang.
Tidak peduli apakah mereka itu warga negara.
Sejauh ini untuk Fitri sendiri bagaimana bisa menyesuaikan diri dengan bulan puasa yang tadi waktunya lebih panjang?
Dan juga menyesuaikan dengan aturan-aturan yang saat ini ada untuk menekan angka penyebaran COVID-19.
Dan sekaligus juga menyesuaikan nantinya tradisi-tradisi yang tidak bisa dilakukan pada saat menjalani ibadah puasa di negeri Britania di Inggris.
Cara penyesuaian sih sebenarnya itu tadi kan kita di sini belum puasa ya.
Tapi memang saya dikasih beberapa tips and trick dari beberapa teman.
Gitu. Saya juga nanya-nanya gimana sih supaya untuk menyesuaikan.
Biasanya kita di Indonesia.
Jadi kan beberapa hari pertama kan suka penyesuaian ya.
Harapannya semoga tidak sesulit yang saya bayangkan.
Meskipun memang kembali lagi kan hitungannya di sini kan saya Muslim itu minoritas.
Namun lagi-lagi karena saya merasa beruntung, saya tinggal di daerah yang ketemu sama muslim yang lain itu bukan hal yang aneh.
Jadi yang jual daging saya itu halal butcher.
Gitu, suka ngobrol.
Kemudian ada satu toko lagi yang ini memang banyak imigran dari Iran.
Mungkin ini jadi tantangan sendiri bagaimana saya harus bisa membangun.
Suasana itu gitu dari diri sendiri gitu, dari lingkungan, dan semoga sih harapannya tidak ada apa ya.
Ya kita menjalani sajalah day by day gitu.
Harus semangat terus lah pokoknya.
Oke, dijalanin aja tapi kita pengen tahu juga nih.
Tips maintain agar kita tetap bisa menerapkan positive mindset gitu di tengah pandemi ini.
Terus kemudian gak gampang stres gitu.
Karena puasa lebih panjang, terus juga masih COVID, nggak bisa ke mana-mana.
Meskipun sudah dilonggarin ya, tapi tetap aja gitu kan.
Banyak pembatasan-pembatasan yang nggak bisa dilakukan.
Fitri sendiri saat sejauh ini cope with that bagaimana?
Banyak apa ya?
Kita banyak ngobrol aja sih.
Sebenarnya memang saya sedikit kesulitan di awal gitu.
Yang lain itu sempat yang lockdown.
Hard lockdown, kita nggak bisa keluar.
Dan memang bagaimana bantuan dari komunitas itu sangat membantu.
Komunitas sendiri saya nggak terlalu muluk-muluk kalau mikir, oh harus ngumpul gitu, punya teman.
10 atau 15 orang, itu tidak.
Apa ya, ekspektasinya terlalu tinggi gitu.
Apalagi sebagai orang yang baru pindah gitu.
Ketika saya punya satu atau dua teman saja itu sudah lebih dari cukup.
Mengingat kondisi yang tidak memperbolehkan kita untuk kumpul.
Dan apa ya, banyak banyak ngobrol gitu.
Banyak cari tahu gitu.
Kalau misalnya kita tidak mencoba membuka diri ataupun mencari orang.
Kita terkoneksi gitu ya.
Bakal apa, stres sendiri gitu kan.
Jadi apa ya, mungkin lebih kepada disistematis mungkin.
Dan karena memang dulu ya karena apa ya.
Dulu jadi waktu di CNN juga.
Jadi wartawan itu diharuskan untuk kenalan sama orang.
Gitu. Jadi tidak hanya terpatok sama siapa nih orang Indonesia yang saya ajak ngobrol. Gitu.
Tapi kita kenalan sama tetangga gitu.
Sesimpel kita kenalan sama apa namanya yang jaga toko.
Biasa kita belanja.
Jadi hal-hal simple gitu.
Jadi hal-hal sehari-hari yang mungkin kita lihat itu tidak berarti.
Tapi dalam kondisi seperti ini tuh luar biasa banget gitu.
Daripada kita harus berpikir yang kayak apa ya.
Big idea, sesimpel kita ngobrol sama tetangga kita sendiri aja.
Sudah menyenangkan sekali sih buat saya.
Jadi lebih apa ya?
Hal-hal kecil jadi lebih bermakna ya pada saat saat seperti ini.
Ini tadi kan.
Ini coping mekanismenya itu kan berarti kan dari komunitas atau dari teman.
Dan juga kenalan sama tetangga kayak Fitri.
Kalau misalnya untuk persiapan-persiapan belanja Ramadan nih gimana nih?
Karena tadi di awal Fitri juga bilang katanya kan jalanan London karena udah dibuka.
Udah mulai rame.
Fitri ikut nggak tuh ke jalan tadi?
Kalau saya itu lebih ke garis belanjanya minggu depan aja.
Gitu. Karena kalau misalnya ngelihat.
Apa ya, jadi takut sih gitu orang kayak mepet-mepetan gitu di antrian.
Kan saya mikirnya ya sudahlah.
Masih ada waktunya.
Masih anti gitu kan.
Toh yang dicari pun tidak.
Tapi itu jadi buat saya pribadi jadi membantu gitu.
Karena supermarket jadi kosong.
Orang-orang terfokus sama.
Di kulkas gitu ya.
Itu suasananya lebih lengang.
Tadi nggak ikut belanja sih.
Dan apa ya?
Apa namanya, beradaptasi lagi itu.
Nanti bukanya jam berapa.
Sahurnya jam berapa.
Dan karena ada tanggung jawab lebih gitu sekarang.
Makanannya tersedia dengan baik gitu ya.
Itu juga jadi apa ya?
Nilai.
orang orang sibuk pada belanja
Kan orang-orang sibuk pada belanja.
Ini kan Eropa sudah ada di gelombang ketiga ya.
Wabah pandemi COVID-19.
Termasuk juga di London, Inggris.
Kalau Fitri sendiri menilai.
Bagaimana sih sejauh ini sudah dilakukan kebijakan kebijakan?
Yang kemudian akomodatif untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di sana.
Apakah ini akan ada kemungkinan lagi nggak?
Kira-kira saat ini dilonggarkan.
Kemudian nanti akan diperketat lagi aturan lockdownnya di sana.
Kalau sejauh ini untuk di Inggris sendiri.
Memang tidak ada indikasi akan ada.
Wave ketiga ya.
Gak hanya memang di negara.
Diberikan review rumah saja.
Untuk di Inggris sendiri.
Sejauh ini memang.
Ada satu kesalahan yang dianggap masyarakat ini.
Dengan lockdown yang tidak terlalu cepat itu.
Sebelum bulan Desember.
Yang akhirnya dalam waktu.
Tapi dalam sebulan itu akhirnya.
Kasusnya naik lagi gitu.
Dan akhirnya kita ada lockdown lagi yang cukup panjang.
Dan proses pembukaannya itu perlahan.
Sekitar beberapa minggu lalu.
Kita hanya diperbolehkan untuk ketemu.
Satu orang lain.
Vaksin yang sudah diregulasi.
Sudah diberikan makin banyak.
Dari pemerintah sendiri melihat.
Oh, tingkat infeksinya sudah mulai menurun.
Di situ baru diperbolehkan.
Toko-toko yang dianggap non esensial untuk.
Dan mulai dari.
Ini pun juga tidak serta.
Itu dari awal masih tetap terbuka.
Tapi seperti restoran.
Itu hanya diperbolehkan.
Outdoor seating baru boleh buka.
Toko-toko yang tidak esensial.
Itu keluar masuknya kan lebih cepat ya.
Gym itu juga arena olahraga.
Itu hanya diperbolehkan.
Yang outdoor saja.
Yang indoor belum boleh.
Memang sampai saat ini.
Dari apa yang sudah disampaikan oleh.
Dan temuan-temuan dari.
Diharapkan memang tidak ada.
Angka vaksinasi di Inggris ini.
Sudah dibandingkan sama negara-negara lainnya.
Di Eropa itu cukup tinggi ya.
Ini semoga emang nggak ada lagi ya.
Wave ketiga di Inggris.
Jadi lockdownnya nggak balik lagi.
Karena kan di Inggris.
Lockdownnya seperti Fitri bilang.
Itu perlahan gitu.
Sekarang udah mulai dibuka.
Dari tanggal 12.
Dan katanya tanggal 17.
Sudah boleh internasional dibuka lagi?
Bagaimana Fitri?
Kalau internasional yang itu.
Saya belum update sih.
Namun memang ada.
Kemarin informasi yang saya baca.
Itu sempat ada sedikit kontroversi nih.
Kalau memang internasional itu ditutup.
Tidak diperbolehkan untuk.
dan kalau ketahuan terbang
apa di segalau internasional
Ketahuan terbang di jalur internasional tanpa ada alasan yang jelas.

Kedaruratan, situasi-situasi darurat.
Yang kemudian memperbolehkan seseorang.
Untuk terbang melewati border internasional itu.
Makasih banget nih.
Udah bergabung sama kita pagi ini.
Di sana sudah jam 10 ya.
Mungkin waktunya untuk Fitri tidur.
Kemudian siap-siap untuk sahur ya.
Dan tadi pesan-pesan sayangnya.
Kepada keluarga di Indonesia.
Juga sudah tersampaikan ya.
Sehat terus di sana.
Menjalankan ibadah puasa yang panjang.
Dan juga terus-terus.
Menjaga protokol kesehatan.
Ibadahnya tetap berkah.
Terima kasih, Fitri.
Selamat puasa, Fitri.
Itu dia tadi Fitriah Sungkar ya.